Pernikahan Pangeran Harry dan Meghan Markle tinggal hitungan jam saja dan kami memiliki informasi tentang jalur parade kereta kuda di pernikahan Pangeran Harry dan Meghan Markle yang tentunya tidak kalah menarik perhatian.
Setelah Harry dan Meghan mengikat janji pernikahan di Kapel St. George, mereka akan naik kereta kuda dengan jarak sejauh 3 km.
Mereka akan naik kereta Ascot Landau yang berasal dari abad ke-19 dan ditarik 4 ekor kuda Windsor Grey.
Harry dan Meghan akan melintasi Castle Hill, High Street hingga Kings Road dan Albert Road yang merupakan ruas jalan di pusat Windsor.
Kemudian kereta kuda akan kembali ke Windsor Castle.
Diperkirakan 1.000 orang akan mengisi jalan untuk menyapa pasangan baru kerajaan Inggris tersebut.
Prosesi kirap kereta kuda ini akan berlangsung selama kurang lebih 1 jam.